Pengunjung juga diwajibkan mematuhi aturan yang ada ya.
Walaupun di musim lalu dia udah bagus.
Terus selama di pesawat. Nah, ini yang agak repot tuh kemarin pas take
Bapak jangan curhat, Pak. Oh iya.
Diunggulkan Bumi Borneo kalau misalnya.